Petugas ini berupaya menangkap seorang pengendara motor yang nekat berkendara di jalur Transjakarta.
Saat Operasi Zebra Jaya 2021 digelar di Jalan Daan Mogot, Kalideres pada Rabu pagi.
Tidak hanya menyasar pengendara yang melanggar lalu lintas.
Pada hari ketiga Operasi Zebra Jaya 2021 ini,
Petugas kepolisian Satlantas Metro Jakarta Barat juga menertibkan pengendara sepeda motor yang masih menggunakan knalpot bising.
Dan tanpa plat nomor polisi saat berkendara.
Rabu pagi, petugas juga terpantau masih berjaga-jaga di kawasan Fatmawati, Cilandak, Jakarta Selatan.
dalam penerapan operasi zebra jaya dua ribu dua puluh satu
2021. Dilaporkan masih ada pengendara roda 2 yang melanggar aturan dengan menggunakan knalpot bising.
Bagi pengendara yang masih melanggar aturan dengan memakai knalpot bising,
Penggunaan sirine dan rotator yang tidak sesuai ketentuan akan dikenakan sanksi tilang di tempat.
Untuk pelanggaran knalpot bising dua, ditilang, tiga tilang. Kebetulan ruas mati ada ruas ganjil genap. Sudah ada.
11 lembar tilang penindakan ganjil genap.
Operasi Zebra Jaya tahun 2021 yang berlangsung sejak tanggal 15 November ini akan terus digelar hingga 28 November mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.